Kisruh antara YouTuber Indonesia Rius Vernandes dan maskapai nasional Garuda Indonesia akhirnya berakhir damai.
Pihak Serikat Pekerja Garuda Indonesia pun mencabut seluruh laporan.
Usai sepakat berdamai, Garuda Indonesia mengundang Rius Vernandes untuk melakukan review penerbangan first class mereka.
Pertemuan antara Rius Vernandes dengan Garuda Indonesia dilakukan Jumat pagi di kawasan Setiabudi, Kuningan, Jakarta Selatan.
Direktur Utama Garuda Indonesia I Gusti Ngurah Aksara Danadiputra menyampaikan permintaan maaf dan menyatakan Garuda Indonesia terbuka akan kritik.
Ia juga mengajak semua pihak menjaga Garuda Indonesia sebagai aset bangsa.
Sementara YouTuber Rius Fernandes pun bersyukur perseteruan dengan Garuda Indonesia berakhir damai.
Rius pun mengaku tidak kapok untuk kembali mengkritik layanan publik.
Yang masa lalu sudah kita lupakan.
Dan kita sudah saling maafkan.
Yang penting ke depannya saya juga tetap akan terus terbang bersama Garuda.
Apakah saya akan mereview Garuda lagi? Pastinya.
Jadi mari kita sama-sama membangun dan apa namanya meningkatkan lagi citra Garuda Indonesia kita.
Kita juga akan nanti minta Rius mereview juga apa namanya semua penerbangan.
Dan saya tidak mengspesialkan untuk spesial ke bisnis kelas saja.
Tapi juga kalau ada ekonomi atau first class kita, itu saya akan kasih reuse free di first class untuk mereview.
Tapi saya maunya yang jelek-jelek aja.
Nah, kalau misalnya yang bagus, udah tahu semua masalahnya.